Ayo cepat, cepat, cepat, cepat. Oh ya, masih inget nggak sih sama rumah Roy yang pernah kalian latihan dulu? Ya ingat lah, Din. Emangnya kenapa? Ya nggak apa-apa, sebenarnya aku mau nanya sesuatu nih. Nggak masalah ya. Kalian masih inget nggak? Mungkin ada cewek lain gitu selain aku yang pernah main ke rumah Roy. Mana pernah Roy.
Kalau boleh tahu.
Sebelum Roy meninggal.
Mungkin dia pernah cerita sesuatu.
Kalau misalkan dia ada masalah.
Atau dia sempat berantem gitu sama orang.
Pernah sih, Din.
Dia pernah cerita sama kita.
Soal bisnis barunya yang berantakan.
Dulu juga pernah cerita sih.
Dia sedih banget tuh.
Pas tau lo mau nikah.
Dia kan bucin banget sama lo.
Menit lagi kita mulai nih.
Maaf ya ganggu ya.
Ya udah, semangat ya.
Yuk, semangat, semangat.
Yang saya lakukan sekarang.
Adalah sewajarnya sebagai seorang suami.
Itu membela dan percaya dengan istri saya.
Tidak seperti Anda dulu.
Yang tidak pernah percaya dengan istri Anda.
Dan membiarkan dia menderita di penjara.
Berani Anda bicara?
Aldebaran bener-bener kurang ajar.
Ngapain coba ungkit soal mobil warna merah di depan papa?
Aldebaran pasti sengaja menyebut soal mobil merah itu di depan papa.
Dia pasti udah curiga sama Elsa.
Rasanya semakin dekat saja waktunya.
Kalau perbuatan Elsa akan ketahuan.
Ada apa ini?
ada apa ini
Gimana, udah ketemu tadi?
Oh, lipstick yang itu ya.
Sepertinya situasinya aman nih.
depan aku samba
Ayo cepat, cepat, cepat. Cepat.
Buat sekarang. Gimana?
Jangan sampai dia kabur. Beres.
Jaga dia baik-baik sampai ke Jakarta. Gue harus kabarin Al sekarang. Jalan. Baik, bro. Bu, kenapa sih Bapak
Harusnya sih Bapak udah sampai.
Tapi kok belum juga ya?
Apa jangan-jangan Bapak masih dicari orang-orang itu?
Apa Bapak ketangkep?
Sekarang Sumarno sedang OTW ke Jakarta.
Mau gue bawa ke mana dia?
Ke rumah nyokap gue aja.
Kita ketemuan di gerbang ya.
Kalau udah sampai kabarin gue.
Kali ini gue dan Andin akan buktikan semuanya ke mama.

Syukurlah, akhirnya masalah ini beres.
Semoga Sumarno bisa meyakinkan Bu Rosa bahwa Bu Andin tidak bersalah.
Kamu itu harus fokus sama kesembuhan kaki kamu.
Udah, pekerjaan nanti aja, nggak usah dipikirin.
Coba Pak, jangan memegang paralel.
Mama tunggu di sana ya.

aku belum selesai
Nanti saya jelasin di jalan.
Pa, Ma, aku sama Mas Al pulang dulu ya.
Kami harus pulang dulu, nggak bisa sampai akhir acara.
ya nggak apa apa terima kasih ya udah sempetin datang kesini
Iya.
kau maafkan terdekat ya
Ya.
Kenapa mendadak pulang ya?
Ada urusan mendesak apa?
Apa ada hubungannya sama Sumarno?
Aduh, perasaan gue gak enak.
Katanya Sumarno udah ditemukan.
makanya saya ingin buru buru ke sana ingin bicara dengan sumarno